Sementara itu Partai Demokrat dipastikan memberikan dukungan ke pasangan calon Presiden Prabowo Subianto dan calon wakil Presiden Sandiaga Uno.
Hal ini dikonfirmasi langsung oleh Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Saya datang kemarin untuk memastikan yang kami sampaikan kemarin bahwa akan mendaftar bersama-sama ke KPU.
Sebelum ke KPU, nanti teman-teman dari sini Pak Prabowo dan kawan-kawan akan bertemu Pak SBY di Kuningan sekarang.
Dan dari sana nanti sholat Jumat di Sunda Kelapa, dari Sunda Kelapa nanti baru ke KPU.
Jadi terima kasih saudara-saudara ya.
Hari ini kita akan mendaftar ya, dan saya di dalam akan ketemu dengan sekjen dari Partai Demokrat.
Membawa pesan dari Bapak Presiden SBY.
Saya juga baru dapat berita, ya, dan insya Allah akan dikonfirmasi.
Kalau benar beliau.
Akan mendukung koalisi kami, mendukung pencalonan saya dan Sandiaga Uno.
Dan ini sesuatu langkah yang sangat besar dari beliau.
Dan saya juga berniat untuk segera sowan ke beliau dalam waktu yang Kita dampingi, Pak.